Tim Densus 88 Anti Teror Polri menangkap seorang warga bernama Anung Alhamad di Kampung Sawah RT 1 RW 3.
Kelurahan Jati Melati, Kecamatan Pondok Melati, Kota Bekasi pada Selasa.
Warga setempat menyatakan Anung ditangkap seorang diri dari dalam rumahnya.
Dari hasil penangkapan, petugas turut membawa berkas dan dokumen sebanyak 2 kantong plastik.
Diduga penangkapan Anung terkait ditangkapnya pimpinan Yayasan Al-Islam Farid Okbah.
Yang merupakan tokoh dan juga pengamat aliran Syiah.
Terkait penangkapan Farid Okbah, pihak Yayasan Al-Islam enggan memberikan keterangan kepada awak media.
Yang saya tahu itu sebagai dosen.
Di mana, Pak?
Kalau untuk di mananya saya nggak tahu persis. Untuk.
Kalau untuk keseharian dari Pak Anung ini seperti apa?
Kalau keseharian ya baik.
Bermasyarakat juga baik.
Usai penangkapan Anung Alhamad, Kepala Divisi Humas Polri.
Irjen Pol Dedi Prasetyo dalam gelaran konferensi pers di Gedung Utama Mabes Polri menyatakan,
Densus 88 anti teror telah menangkap 3 orang di kawasan Bekasi, Jawa Barat pada Selasa.
Ketiga orang tersebut adalah pengurus Komisi Fatwa MUI Pusat Ahmad Zain An-Najah.
Ketua Umum Partai Dakwah Rakyat Indonesia Farid Okbah, dan seorang warga bernama Anung Alhamad.
Ya, dugaan teroris itu tentunya dari hasil pemeriksaan dan pengembangan yang ditangkap oleh Polri. Ya, nanti apabila sudah ada data lengkapnya.

Diketahui, tim Densus 88 Anti Teror Polri menangkap 3 orang di kawasan Bekasi pada Selasa terkait dengan tindak pidana terorisme.
Ketiganya diduga terafiliasi dengan jaringan teroris Jamaah Islamiyah atau JI.
Tim Liputan CNN Indonesia.